Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo pada 28 Juli 2017.
Meresmikan kantor perwakilan wilayah Bank Indonesia di Tarakan, Kalimantan Utara.
Secara geografis, Kaltara berbatasan langsung dengan Malaysia.
Sehingga keberadaan KPW Bank Indonesia di provinsi baru tersebut.
Semakin penting untuk menjaga kedaulatan ekonomi nasional.
Saat ini, potensi ekonomi Kaltara cukup besar dari sektor pertambangan.
Pertanian, kehutanan, dan perikanan.
Pertumbuhan ekonomi provinsi itu pada triwulan pertama 2017.
Juga meningkat dibanding rata-rata wilayah lain di Kalimantan.
KPW Bank Indonesia Provinsi Kaltara beroperasi secara fungsi penuh.
Selain menjalankan fungsi kas dan sistem pembayaran,
Juga menjalankan fungsi ekonomi moneter dan stabilitas sistem keuangan.
Keberadaan Bank Indonesia sebagai bank sentral.
Merupakan wujud dari amanat pasal 2.
3D Undang-Undang Dasar 1945.

Bank Indonesia memiliki mandat untuk menjaga stabilitas.
Yang tercermin dari inflasi yang rendah.
Dan nilai tukar rupiah yang stabil.
Bank Indonesia juga memberikan bantuan dalam bidang budaya.
Dan fasilitas produksi bagi kelompok tani budidaya rumput laut.

Pada kunjungan Gubernur Bank Indonesia di bagian utara Pulau Borneo tersebut,
Kepulauan Derawan di Kalimantan Timur juga menjadi perhatian.
Sektor ini menjadi sumber utama pertumbuhan daerah.
Terbentang di semenanjung utara Kabupaten Berau,
Pulau Derawan dan kepulauan di sekitarnya.
Memiliki keindahan bawah laut yang sudah terkenal hingga mancanegara.
Dan memberi makan ikan hiu paus di Kecamatan.
Memiliki 31 pulau kecil ini.
Melalui program sosial Bank Indonesia.
Serta memastikan ketersediaan uang rupiah di kawasan ini.
Serta sosialisasi ciri-ciri keaslian uang rupiah tahun emisi 2006.
Menjadi bagian dari kegiatan yang dihadiri Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo pada tanggal 29 Juli 2017.
Dengan pengelolaan wisata yang terintegrasi dan berbasis swadaya masyarakat,
Diharapkan dapat meningkatkan kesejahteraan serta menjaga keberlangsungan semua aspek potensi alam Indonesia.